Bupati Berau, Muharam, yang terkonfirmasi positif COVID-19 meninggal dunia pada Selasa.
Sore setelah menjalani perawatan selama 12 hari di Rumah Sakit Pertamina Balikpapan.
Muharram dirawat sejak 10 September. Sesuai protokol pemakaman COVID-19, jenazah dimakamkan.
Di pemakaman khusus COVID-19 di kilometer 15 Balikpapan. Hingga saat ini istri bupati masih
Dalam perawatan, sedangkan anaknya telah dinyatakan negatif virus corona. Di Surabaya, tenaga medis yang
Berguguran dalam tugas menangani COVID-19 kembali bertambah pada Selasa siang. Winarsih, seorang
Perawat di Rumah Sakit Dr. Sutomo meninggal setelah 3 minggu menjalani perawatan. Meninggalnya
Winarsih menjadi perawat ke-27 di Jawa Timur yang gugur akibat terinfeksi COVID-19. Kepergian
Perawat berusia 43 tahun ini mendapat penghormatan dari rekan seprofesinya. Angka kematian akibat
Virus corona pada Selasa 22 September mencatatkan rekor, yakni 160 kasus dalam sehari. Berdasarkan
Dibanding pekan sebelumnya. Total akumulasi kasus kematian COVID-19 hingga 22 September 2021.
Mencapai 9.837 orang. Jumlah kematian mengalami kenaikan 18,9% dibandingkan dengan pekan.
Sebelumnya, di mana kenaikan kematian tertinggi yang pertama ada di Jawa Tengah, yaitu naik 46 orang, DKI.
Jakarta 32 orang, Aceh 26 orang.
Sumatera Utara 24 orang, dan Sumatera Barat 13 orang. Wiku Adhisa Smito menambahkan, pada Selasa kemarin,
Terjadi penambahan kasus baru sebesar 4.071. Sehingga jumlah kasus COVID-19 kumulatif hingga
Selama seminggu terakhir. Tim Liputan CNN Indonesia.